Wacana larangan social commerce memiliki pro dan kontra.
Presiden Jokowi telah memerintahkan agar ada pemisahan antara social commerce dengan e-commerce.
Hal ini menyusul adanya keluhan dari para pedagang pasar yang omsetnya menurun drastis.
Akibat terdampak perdagangan berbasis elektronik melalui media sosial.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual peneliti Indef Nailul Huda.
Selamat pagi, Mas Nailul.
Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi semuanya.
Baik, Mas Nailul, kita ingin mengetahui terlebih dahulu apa sebenarnya perbedaan utama.
Antara social commerce dan e-commerce serta keuntungan dan juga kerugiannya?
Ya, tentu perbedaannya adalah e-commerce itu kan dia tempat jual beli barang gitu ya.
Memang yang dikhususkan untuk ya seperti pasar lah, ibarat seperti itu.
Nah, social commerce itu dia menggabungkan sebenarnya dengan media sosial.
Jadi ini kan di media sosial ini kan.
Ada interaksi ya, ada interaksi antara individu gitu kan, manusia dengan manusia lainnya gitu kan.
Nah, interaksi ini bisa apa aja gitu kan.
Nah, termasuk untuk interaksi jual beli barang gitu.
Nah, makanya kita banyak menjumpai sebenarnya media sosial itu dia juga ya interaksinya interaksi jual beli barang gitu kan.
Bukan cuma di TikTok sebenarnya. Kita dulu mengenal IG, mengenal Facebook dan sebagainya.
Kan ada Kaskus gitu kan. Nah, itu adalah sebenarnya bentuk-bentuk dari social commerce gitu.
Nah, ini yang memang kalau kita lihat kan sosial media ketika dia digabungkan dengan e-commerce.
Itu kan tentu ya itu sesuatu yang baru juga.
Dan data ya, data kita berbicara data di sini, itu ada 64 pelaku UMKM yang dia memanfaatkan media sosial untuk berjualan.
Nah, paling tinggi tentu.
Instant messenger ya, seperti WhatsApp dan sebagainya. Tapi nomor duanya itu adalah media sosial.
Artinya adalah memang media sosial ini mempunyai peran penting bagi pengembangan ataupun digitalisasi UMKM.
Makanya kita dorong sebenarnya bukan pelarangan, tapi pengaturan.
Baik, Mas Nailul, ini sangat menarik ya.
Kalau misalnya kita lihat ada beberapa platform e-commerce ini juga sebenarnya sudah mulai begitu ya.
Untuk live streaming dan juga ada akun-akun individual untuk menjual produk-produknya di platform e-commerce sendiri.
Dan ini sebenarnya kita agak sedikit bingung begitu ya, apakah e-commerce ini bisa melakukan live streaming seperti itu?
Sementara social platform, social media platform lainnya tidak boleh. Seperti apa sebenarnya?
Kalau misalnya kita lihat batasnya ini semakin tidak jelas.
Iya, tentu ini akan berdampak pada tadi ya Mbak ya, memang batasan ini semakin abu-abu gitu kan.
Apakah memang e-commerce ini boleh, terus kemudian media sosial ini boleh.
Makanya kita dorong sebenarnya bukan pelarangan adanya social commerce gitu.
Social commerce itu bisa kok untuk dia tempat jual beli barang gitu kan.
Karena memang namanya aja social commerce gitu kan.
Dan itu adalah salah satu memang opsi bagi UMKM kita untuk berjualan gitu.
Nah, kita dorong sebenarnya adalah adanya kesamaan aturan dari social commerce dengan e-commerce gitu kan.
Social commerce ini kan belum diatur kan sebenarnya kan.
Mereka juga belum diatur mengenai PPN, mereka juga belum diatur mengenai.
Ya tadi ya, harus pedagangnya harus ber-NIB dan ber-NPWP dan sebagainya.
Sedangkan di e-commerce itu sudah ada peraturan yang terkait gitu.
Nah, ini yang kita dorong sebenarnya, Mbak.
Jadi kita jangan jadikan.
Wilayah abu-abu ini sebagai ya kita harus memisahkan.
Tapi wilayah abu-abu ini yang harus kita atur.
Sehingga nanti jelas nih, oh ternyata ini sama aturannya dengan e-commerce gitu.
Nah, itu yang menurut saya itu adalah salah satu menyamaratakan.
Media sosial juga bisa harusnya gitu kan.
Nah, ini yang menurut saya juga.
Akhirnya pemerintah memutuskan untuk ya.
Ini salah satu, menurut saya ini salah satu sebuah kemunduran ya.
Ketika melarang adanya social commerce untuk transaksi langsung di sananya.
Dan bahkan kita juga nggak ada nih di situ sebutkan bagaimana mekanisme.
Kita kan nggak bisa melarang kan sebenarnya kan.
Percakapan di media sosial itu untuk apa gitu kan.
Misalkan nih saya dengan Mbak itu.
Bertransaksi dan bercakap di IG gitu kan.
Kita kan nggak bebas gitu kan.
Jual beli barang di situ juga bisa gitu.
Nah, makanya social commerce itu memang ada dan itu harusnya diatur, bukan dilarang.
Baik, Mas Nailul.
Apakah larangan terbaru ini nantinya akan efektif untuk mendongkrak UMKM dalam negeri?
Karena banyak juga UMKM yang terbantu dengan kehadiran social commerce ini.
Dan dari pihak TikTok sendiri juga menyatakan ada 6 juta pelaku bisnis lokal.
Yang sudah memang memanfaatkan social commerce ini?
Dari dua hal ya Mbak ya.
Pertama adalah ya pemisahan ya.
Pemerintahan media sosial TikTok ini dengan TikTok Shop nantinya.
Nah, sebenarnya kan sama aja kan, nggak ada.
Nggak ada bedanya gitu kan ketika kita berbicara mengenai algoritma gitu kan.
Algoritma di TikTok media sosial bisa dibawa ke TikTok Shop.
Begitu juga dengan sebaliknya.
Jadi itu menurut saya tidak cukup efektif gitu.
Untuk membendung ya istilahnya penjualan di TikTok gitu.
Nah, yang saya concern itu adalah mengenai impor, gitu kan.
Karena kalau gini, Mbak.
Karena memang kalau bisa dibilang.
Kalau kita sama-sama pelaku UMKM itu menjual barang lokal.
Itu good gitu kan, itu bagus.

produsen lokal ya
Semacam ya itu sama-sama menjual.

Produsen UMKM lokal ini mempunyai beberapa channel untuk menjual barangnya.
channel untuk menjual barangnya
Yang kita perangi adalah.
Impornya gitu. Karena impor ini.
Yang menjadi salah satu.
Itu adalah barang impor.
Nah, bagaimana kita menekan
Itu harusnya peraturan.
Di Permendag itu bisa menjawab.
Hal-hal tersebut gitu. Bukan.
Mengatur masalah mengenai.
Aplikasi yang harus berbeda.
Dan sebagainya gitu. Tentu.
Izinnya juga harus berbeda ya. Izin untuk
TikTok sebagai media sosial.
Dengan izin TikTok sebagai
Sosial kan harus itu dibedakan. Itu.
Clear sebenarnya. Nah.
Yang kita dorong juga itu adalah sebenarnya.
Bukan masalah TikTok ataupun.
Entitasnya, tapi adalah barang-barang.
Yang dijual itu, Mbak. Jadi.
Barang-barang yang dijual itu yang memang kita.
Kita meresahkan dan.
Itu yang membuat pedagang-pedagang.
Itu sepi saat ini.
Baik, Mas Nailul tadi.
Menyebutkan peraturan ini.
Ada kemungkinan menjadi suatu kemunduran.
Begitu ya, apalagi sekarang semuanya di era.
Pasar bebas, tetapi tentunya kita juga harus.
Mempunyai invisible hand yang mengatur.
Dan juga proteksi pelaku UMKM.
Dan juga masyarakat. Apakah pemerintah
Perlu membuat regulasi yang jelas.
Dan juga tegas untuk social commerce.
Dan regulasi di sini lebih
Mengatur aspek penting seperti perlindungan.
Konsumen, pajak, dan juga persaingan.
Ya, tentu kita.
Berharap sebenarnya dengan.
Peraturan yang terbaru ya, itu.
Mengatur hal tersebut, Mbak.
Termasuk tadi pajak dan sebagainya.
Karena jujur kalau kita lihat.
Di pasar Tanah Abang misalkan.
Itu kan ada PPN.
Terus kemudian penjualnya itu.
Harus ber-NIB dan harus.
NPWP dan sebagainya.
Nah, bandingkan dengan social commerce gitu.
Dipungut PPN, kemudian juga pedagangnya.
Juga bebas gitu kan.
Nggak harus ber-NIB, nggak harus.
Dia harus NPWP, S.
Berdagang dan sebagainya gitu kan. Nah, ini.
Yang menurut saya juga harus.
Ada penyetaraan level di situ gitu kan.
Dan kalau kita bilang.
Ini sudah diatur dari dulu gitu kan.
Ketika peraturan itu.
Terbit di tahun 2020 karena.
Sebelum itu gitu. Nah.
Tapi memang masalahnya adalah.
Mengatur detail tentang e-commerce saja gitu.
Juga melakukan hal yang serupa.
Atau diberi peraturan yang serupa gitu kan.
Pajak dia harus ada PPN.
Kemudian penjual-penjual di social commerce.
Itu dia harus.
NPWP dan sebagainya. Dan untuk
Barang-barang impor gitu ya. Kita
Sekali lagi ya, untuk barang-barang impor.
Yang dijual di social commerce itu harus ada.
Sertifikasi produk seperti.
SNI, halal, BPOM, dan sebagainya.
Yang itu harus dipenuhi baik.
Saya mempunyai kekhawatiran.
Ya, sikap inilah ya. Kalau.
Barang-barang impor yang ada di e-commerce.
Maupun social commerce itu banyak.
Yang belum memenuhi sertifikasi produk.
Halal, BPOM, dan sebagainya.
Padahal kalau kita lihat di
Pemerintah Cina sana ketika.
Dia ingin menjual barang.
Impor di Alibaba misalkan.
Nah, dia harus mencantumkan.
Nah, di kita kok malah enggak gitu.
Mendorong sekali dan setuju sekali.
Dengan kemarin pernyataan Pak Teten juga.
Bahwa produk-produk impor itu harus.
Ada sertifikasinya dan.
Wajib untuk menyampaikan.
Ataupun menunjukkan di laman.
Platform atau laman.
Barang mereka. Jadi barangnya.
Apa, ada sertifikasinya apa gitu kan.
Itu harus ada gitu. Nah, ini.
Yang kita dorong sebenarnya.
Pajak, terus kemudian nggak adanya.
Kewajiban sertifikasi produk itu yang
Menyebabkan harga-harga barang.
Import itu lebih murah dibandingkan.
Dengan produk-produk lokal kita gitu.
Jadi ini bukan cuma.
Bicara mengenai globalisasi.
Tapi kita berbicara mengenai keadilan.
Keadilan di mana? Keadilan dalam hal.
Ya, kalau satu itu harus.
Memenuhi syarat A, B, sampai C.
Ya, produk lainnya juga harus memenuhi.
Baik, Mas Nailul, terakhir, masukan dari
Indef untuk pelaku UMKM supaya
Segera beradaptasi dengan.
Ya, tentu gini.
Saya berpikiran bahwa.
Untuk pelaku UMKM yang memang.
Masih belum bisa beradaptasi itu.
Langsung dia terjun ke e-commerce gitu.
Saya pribadi ada step-stepnya.
Ketika ada digitalisasi UMKM.
Pertama adalah mereka harus
Bisa untuk beradaptasi dengan.
Atau melakukan penjualan via.
WA, via instant messenger dan sebagainya.
Nah, yang kedua.
Mereka bisa ketika sudah.
Clear gitu kan. Sudah oke, sudah banyak.
Di WA dan sebagainya, mereka bisa menggunakan.
Media sosial. Ya, kalau dalam hal ini.
Media sosial itu dilarang ya.
Otomatis sebenarnya media sosial itu.
Hanya untuk bisa menampilkan barang gitu.
Nah, itu mereka harus bisa.
Beradaptasi untuk media sosial. Nah,
Nanti ketika sudah.
Mereka bisa untuk masuk ke.
Ketika e-commerce sudah besar.
Udah banyak pelanggan dan sebagainya, mereka.
Website. Jadi pesan saya sebenarnya.
Jangan langsung teman-teman.
Pelaku UMKM ini menuju.
Dilakukan gitu kan. Dan dengan tentu.
Ya. Itu juga.
Adalah untuk kemampuan literasi digitalnya.
Yang harus ditingkatkan gitu kan.
Dengan mengikuti pelatihan, dengan.
YouTube dan sebagainya yang itu.
Bisa jadikan referensi mereka untuk.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan.
Kebijakan pemerintah terkait dengan social commerce ini.
Terima kasih Mas Nailul sudah bergabung bersama.
Kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.